Pengadilan Agama Bandung mencatat sepanjang 2022 ada 143 pemohon yang mengajukan dispensasi nikah atau nikah di bawah usia 19 tahun.
Jumlah perkara ini sebetulnya menurun jika dibandingkan 2 tahun lalu.
Pada 2020 tercatat ada 219 perkara, sementara pada 2019 ada 193 permohonan dispensasi nikah.
Ketua Pengadilan Agama Bandung Asep M. Ali Nurdin menyebut anak yang mengajukan dispensasi nikah berusia 17 hingga 18 tahun.
Hal ini dikategorikan pernikahan dini karena menikah di bawah usia 19 tahun yang sudah ditetapkan pemerintah.
Jadi mereka sudah tidak duduk di bangku sekolah lagi.
Makanya di awal tadi saya sampaikan bahwa pendidikan formal itu sangat penting.
Dan itu sebagai faktor utama yang dapat mencegah pernikahan dini.
Wilayah lain di Jawa Barat juga melaporkan hal serupa.
Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak dan Keluarga Berencana Jabar mencatat,
Pada 2022 ada 5.523 dispensasi menikah.
Yang dikeluarkan Pengadilan Tinggi Agama Jabar.
Angka ini turun sebanyak 1.271 kasus di tahun sebelumnya.
Pengadilan Agama Tasikmalaya melaporkan kasus terbanyak yakni 748 dispensasi nikah.
Disusul Pengadilan Agama Garut sebanyak 500.
Dan Pengadilan Agama Indramayu sebanyak 560 dispensasi nikah yang dikeluarkan.
Saat ini, Pemprov Jabar terus memaksimalkan program pencegahan perkawinan dini.
Yang sudah digencarkan sejak 2000.
2020 lalu. Kita melakukan optimalisasi pelayanan dan konseling keluarga oleh Puspaga.
Kita memiliki pusat pembelajaran keluarga Provinsi Jawa Barat, namanya Puspaga Balarea.
Kemudian selain itu juga kita mendorong kabupaten kota untuk membentuk Puspaga juga di daerahnya masing-masing.
Walaupun saat ini memang belum seluruh kabupaten kota memiliki pusat pembelajaran keluarga atau Puspaga baru.
Dari 27 kabupaten kota yang ada di Jawa Barat, baru ada 23.
baru ada dua puluh tiga kabupaten kota yang sudah memiliki puspaga
Masih ada 4 kabupaten kota yang belum memiliki.
Kemudian kita juga melakukan optimalisasi sosialisasi dan kampanye.
Sementara itu menurut sosiolog Universitas Padjadjaran Nunung Nurwati,
Setidaknya ada 4 faktor pernikahan dini bisa terjadi.
Pertama, karena faktor adat budaya di suatu daerah.
Kemudian faktor kehamilan yang tidak diinginkan.
Terakhir, karena lemahnya faktor kontrol sosial di lingkungan masyarakat.
Ia juga menegaskan pernikahan yang dilakukan sebelum waktunya banyak memiliki dampak negatif.
Karena ketidaksiapan dalam membina hubungan pernikahan.
Yang berujung pada perceraian dan juga gangguan kesehatan terhadap anak yang melakukan pernikahan dini.
Usia sebelum 19 tahun itu alat reproduksinya itu belum matang, belum siap.
Sehingga jika terjadi kehamilan dan kelahiran,
Itu bayi yang dilahirkan.
Itu rentan terhadap penyakit.
Rentan terhadap kematian ibu dan bayinya.
Juga berpotensi terjadinya stunting.
Dan juga kesehatan-kesehatan lainnya.
Karena mereka belum paham, belum ngeh gitu.
Baik dari sisi pengetahuan tentang reproduksinya.
Maupun dari aspek-aspek yang lainnya.
Yang penting ya kalau masa muda itu kan.
tidak berpikir negatif.
Yang penting saya suka dengan kamu, oke, apa pun dilakukan.
Main terabas aja gitu.
Nunung menambahkan peran keluarga untuk mengenalkan nilai dan norma.
Hingga pengenalan dampak negatif pernikahan dini penting dilakukan.
Selain itu, optimalisasi kontrol sosial di masyarakat.
Dan sosialisasi tentang UU perkawinan juga harus terus digalakan.
Hal itu dilakukan sebagai upaya untuk menekan angka pernikahan dini.
Bandung, Jawa Barat.